Kuliah di mana? Kalau papa
Nggak salah denger, waktu itu kamu ngomong mau jadi insinyur kan? Iya sih, Pak. Aku emang mau jadi insinyur.
Papa dukung kamu.
Kalau kamu mau sekolah di luar negeri juga.
Kan Papa udah siapkan dananya.
Kalian semua gak usah khawatir.
Selama 10 tahun Papa ninggalin kalian.
Papa udah siapkan kok warisan buat kalian.
Dan masing-masing sama jumlahnya.
Bukannya mama mau ngelawan atau lancang sama papa.
Di mana-mana itu pasti lebih besar porsi laki-laki kan, Pa?
Papa mau semuanya dibagi adil.
Gue gak terima.
Harus tahu siapa sebenarnya anak itu.
Mama kasih tahu sama kamu ya.
Dalam soal ini.
Kamu gak boleh gegabah.
Dia itu bukan siapa-siapa.
Dia itu bukan Saskia.
Gimana kalau dia dapat warisan papa?
Ya mama ngerti, mama paham.
Tapi dalam hal ini.
Kamu harus lebih berhati-hati.
Ngerti gak sih kamu?
Kesabaran aku udah habis, Ma.
Kalau dia sampai dapat warisan papa.
Ini udah keterlaluan.
Untuk jadi pembunuh kedua kalinya.
Siapa yang udah jadi pembunuh?
Enggak.
Aku tadi sama Rey lagi bahas.

Ternyata temen jauhnya Rey itu.

Karena kalau kamu, berarti kamu harus bertanggung jawab.
Sejak Papa tinggal,
Kamu jadi anak yang agamis.
Ibadah itu kan kewajiban. Jadi, tidak ada yang istimewa. Pa, besok aku mau berbagi sama
Anak di pemukiman pemulung ya.
Papa suka tuh.
Papa suruh Ray buat nemenin kamu ya.
Papa mau nitip sesuatu buat anak-anak.
iya pak terima kasih
Sial banget sih tuh anak.
Bentar lagi juga selesai.
Biasanya ada di sini.
Kok sepi ya?
Wah.
Eh, turun kamu. Turun, turun, turun.
Apaan sih lu?
Ya iyalah, lu mau nabrak dia tadi tuh.
Ini kenapa sih kok pada ribut teriak-teriak?
Rumahnya memang tidak besar, tapi nyaman.
Punya ibu yang baik seperti Bu Elsa.
Mama kasih tahu sama kamu.
Ibu kamu ini jauh lebih baik.
Karena dia sudah mendidik.
Dan membesar kamu sampai seperti ini.
Umi sampai lupa.
Memanggil nama kamu.
aku yakin bunny inget
Seperti rumah.
Sama-sama.
Rumahnya tuh.
Iya.
Kamu ngapain coba ke sini?
Aku minta kamu pergi dari rumahku.
Kamu gak usah panik.
Aku datang ke sini cuma mau nengokin anakku.
Udahlah sayang, kamu gak usah bohong ya.
Saya, udahlah.
Sekarang aku mau ketemu sama dia.
Apa sih? Gak ada, dia udah meninggal.
Apa kamu pikir aku nggak tahu kalau ada gadis yang tinggal di rumah ini?
Gadis yang mana?
aku mohon kamu pergi dari sini sekarang juga
oh siapa sih ya
wih kekal kena